Dan Yuda, kita akan segera menantikan keterangan pers dari Presiden PKS yang akan menyampaikan keterangan pers baru saja.
Presiden PKS menyelesaikan prosesi pendaftaran.
Kita langsung akan mendengarkan pernyataan pers dari Presiden PKS Ahmad Syaikhu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi, salam sejahtera untuk kita semuanya.
Yang saya hormati pimpinan KPU serta anggota dan juga pimpinan Bawaslu serta anggota dan Kesekjenan KPU Republik Indonesia.
Saya didampingi oleh Sekjen Habib Abu Bakar Al-Habsyi dan juga Bendahara Umum PKS Pak Mahfud Abdurrahman dan pimpinan-pimpinan PKS.
Mohon maaf saya tidak sebutkan satu persatu.
Pada hari ini, hari Senin 1 Agustus.
Mendaftarkan secara resmi Partai Keadilan Sejahtera sebagai peserta pemilu di 2024.
Mudah-mudahan proses ini berjalan dengan lancar.
Tentu saya sangat apresiasi, terima kasih yang luar biasa kepada jajaran kesekjenan dan juga pengurus DPP, DPW,.
DPD, DPC, dan DPRA yang sedemikian antusias dalam rangka verifikasi parpol yang kemarin.
Dan alhamdulillah PKS secara sipol sudah memenuhi persyaratan yang diatur oleh aturan perundang-undangan.
Dan hari ini kita mendaftarkan secara resmi ya.
Dan mudah-mudahan insya Allah tidak ada hal-hal yang kendala-kendala.
Yang berarti di dalam verifikasi parpol ini.
Yang kedua juga saya apresiasi dan terima kasih banyak pada seluruh jajaran KPU Republik Indonesia.
Yang sudah menerima kami dengan penuh kehangatan, persahabatan.
Dan mudah-mudahan ini menunjukkan.
Ke depan insya Allah KPU akan bisa bekerja profesional, adil, jujur dalam mewujudkan pemilu di 2024 yang akan datang.
Terus terang kami.
Dan Kesekjenan beserta seluruh jajaran DPTP.
Menyengajakan untuk mendaftarkan di hari pertama ini.
Karena tadi semangat dan kesiapan kami untuk mengikuti pemilu di 2024.
Dan alhamdulillah apa yang sudah dipersiapkan dalam verifikasi parpol.
Ini semua secara online sudah didaftar dalam Sipol.
Dan alhamdulillah tidak ada kendala-kendala yang berarti.
Dan insya Allah.
Mohon doa juga seluruh dari warga bangsa Indonesia.
Mudah-mudahan semuanya bisa berjalan lancar dan pemilu 2024 insya Allah bisa diselenggarakan dengan lebih demokratis.
Pada insan pers saya juga mengucapkan terima kasih atas segala perhatian dan dukungannya.
Dan akhirnya saya mohon maaf jika ada hal-hal yang kurang berkenan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Syaikhu, kalau berkas sudah aman mungkin kita.
Ya, jadi sesuai dengan amanah Majelis Syuro di dalam Munas ke-5 PKS.
Artinya itu setara dengan.
Hari ini kita PKS dapat 50 kursi.
Jadi kita memang digesa, dipacu untuk bisa menambah di dapil-dapil kosong khususnya.
Ya, minimal tadi penambahan sebanyak.
Enam kursi. Saya kira itu.

Pemekaran tiga wilayah di Papua.
Nah, apakah dari PKS sendiri sudah mempersiapkan, walaupun memang belum diputuskan, tapi apakah PKS sudah mempersiapkan kelengkapan-kelengkapan misalnya ada pemekaran tiga wilayah tersebut?
Alhamdulillah kemarin dalam verifikasi parpol, kita juga memasukkan dan mempersiapkan 3 wilayah di Papua.
Itu masuk di dalam verifikasi.
Alhamdulillah, ya memang ada kendala-kendala, tapi bisa diatasi ya.
Karena tadi persiapan ini yang sangat mendesak.
Tapi alhamdulillah kesigapan Sekjen dan seluruh jajaran juga di DPW.
Dan jajaran ke bawahnya ini semua lengkap mempersiapkan dan masuk ke dalam verifikasi parpol.
Iya. Ini emang ada janjian sama Nasdem untuk mendaftar di hari pertama atau gimana?
Gak ada janjian, karena yang daftar juga hari ini bukan cuma Nasdem, PKS, ada juga tadi PDIP ya.
Jadi memang kami ya berantusias ya untuk masuk di dalam pendaftaran di hari pertama ini.
Karena tadi ya kesiapan kami untuk mengikuti pemilu di 2024.
Dan begitu juga untuk menunjukkan juga kepada kader simpatisan dan seluruh masyarakat bangsa Indonesia.

Mengikuti.

Bicarakan lebih lanjut dalam kesempatan lain.
Tapi kalau komunikasi koalisi kita terus melakukan dengan partai apa pun ya.
Dan kita akan terus mengintensifkan ya hubungan-hubungan ini.
Untuk bisa nanti menjalin koalisi yang lebih kokoh sebagai bagian.
Dari upaya untuk membangun di pemilu 2024 itu dalam pilihan.
Presiden Republik Indonesia.
Terima kasih, saya kira itu ya.
Ya, Yuda, demikian tadi pernyataan pers dari Presiden PKS dan juga Sekjen PKS.
Ini sudah mulai meninggalkan gedung KPK.
Hanya saja saat ini KPU sendiri masih menantikan beberapa partai politik lain.
Untuk kemudian melakukan proses pendaftaran yang masih akan berlangsung hingga pukul 4 sore tadi.